Pak Reno, menurut data saya, yang sakit itu Bu Sanas, bukan Kenzo.
Dan mereka berdua sekarang sudah ada di ruang eksperimental.
Akan segera menjalani operasi, Pak.
Shanas yang sakit. Kenzo sekarang ada di ruangan itu.
Dokter, dokter, ada pasien kecelakaan yang butuh penanganan cepat, dokter.
Sebentar, Suster. Pak Reno, mohon maaf, saya harus tinggal.
Dia yang sakit, tapi kenapa Kenzo ikut dioperasi?
Ada apa sebenarnya ini?
Aku harus ke ruangan operasi.
Pak, Bapak tidak boleh masuk, silakan menunggu.
Nih, akhirnya aku bisa tiru tanda tangan Reno.
Sekarang saatnya aku tanda tangan di berkas rumah sakit ini.
Heh, kamu anak kecil mau tahu aja urusan orang lain.
Ngapain ya Tante Shanas di ruangan kerja Papa?

Ya Allah, Mas.
Mas Iko, Mas Iko. Mas, akhirnya kamu sudah bebas, Mas.

Bella datang ke sana, Mas.
Iya, Bella yang ngebebasin aku.
Tapi dia juga yang sudah memenjarakan kamu, Mas. Dia yang sudah buat kamu di penjara.
Tante Bella kenapa, Tante Nur?
Enggak, Bella enggak apa-apa kok sayang. Kamu jangan khawatir ya.
Alika, Tante Bella kan baik-baik aja. Kamu kenapa masih cemberut?
Tante Shanas, Pa. Dia membentak Alika.
Waktu Alika mau masuk ke ruang kerja Papa.
Kirain yang di dalam itu papa.
Eh, ternyata Tante Shanas.
Pas Alika masuk, dia langsung marah-marah sama Alika.
Tante Sanas ngapain di ruang kerja papa?
Alika nggak tahu, Pa.
Pa, Kenzo mau diajak ke rumah sakit, Pa.
Tapi Kenzo nggak mau, Pa. Takut.
Takut disuntik, Pa.
Emangnya dia sakit?
Oh, jadi kamu sekarang peduli sama Kenzo?
Atau cuma pura-pura aja?
Sekarang kita berangkat ya. Nanti kita telat.
Sanas, Kenzo sakit apa? Kasih tahu aku.
Kok gak cerita sama papa?
Sanas, kamu jawab dulu. Sanas, berhenti.
Kamu jawab aku dulu. Kenapa kamu mau bawa Kenzo ke rumah sakit?
Karena dia sakit, Ren.
Kamu pikir apa lagi?
Udahlah, kamu berhenti berpura-pura untuk peduli sama Kenzo.
Selama ini yang kamu pikirin cuma Bella dan anaknya.
Kamu selalu aja sibuk ngurusin keluarga mereka.
Sedangkan anak kamu sendiri sakit, kamu gak peduli.
Kamu gak tahu kan?
Sekarang aku mau bawa dia ke rumah sakit.
Kamu di rumah aja. Urusin masalah kamu sendiri.
Ke rumah sakit. Enggak. Kamu nggak bisa memperlakukan aku seperti
Aku memang sangat peduli dengan Bella dan anaknya. Tapi bukan berarti aku tidak memperdulikan anak.
Sendiri. Maaf kalau aku lalai, aku nggak tahu kalau Kenzo sakit. Tapi kamu tetap nggak bisa menjauh.
Segera. Permisi, saya mau cek pasien atas nama Kenzo Widarjo, dirawat di kamar mana? Sebentar ya Pak, saya cek dulu datanya. Pak Reno. Ah, dokter. Kebetulan saya ketemu dokter.
Saya mau tanya, apa dokter tahu siapa yang menangani anak saya?
Setelah aku mendapatkan pengobatan dari sumsum tulang belakang Kenzo.
Aku nggak perlu dia dekat sama aku lagi.
Sayang, kamu jangan takut ya.
Kan ada mama di sini. Mama nanti juga disuntik kayak kamu.
Jadi jangan takut ya, sayang.
Jadi saya dapat informasi anak saya dirawat di sini katanya.
Ibunya yang membawa ke sini nggak cerita ke saya anak saya sakit apa.
Maaf Pak Reno, nama ibu dan anak Pak Reno siapa?
Ibunya namanya Sanas. Anak kami bernama Kenzo Widarjo.
Bu Shanas dan Kenzo.
Ya, dokter tahu sesuatu.
Pak Reno, menurut data saya yang sakit itu Bu Sanas, bukan Kenzo.
Dan mereka berdua sekarang sudah ada di ruang eksperimental.
Akan segera menjalani operasi, Pak.
Shanas yang sakit. Kenzo sekarang ada di ruangan itu.
Dokter, dokter, ada pasien kecelakaan yang butuh penanganan cepat, dokter.
Sebentar, Suster. Pak Reno, mohon maaf, saya harus tinggal.
Adriana sakit. Dia yang sakit, tapi kenapa Kenzo ikut dioperasi?
Ada apa sebenarnya ini? Aku harus ke ruangan operasi.
Bapak tidak boleh masuk, silakan menunggu.
Suster, yang di dalam itu anak saya.
Tetap saja, Pak. Lagi pula Bapak udah menandatangani surat izinnya.
Saya tanda tangan.
Shanas sudah memalsukan tanda tangan aku.
saya sudah menang
bapak tak bisa menang
Lindungi anak hamba.
Semoga Kenzo baik-baik saja.
Tapi sebenarnya ada apa ini?
Kenapa dia harus ikut dioperasi?
Pak Reno silahkan tunggu dulu.
Dokter, saya mohon kasih tahu gimana kondisi anak saya.
Pak Reno, kondisi Kenzo memang sempat menurun dan komplikasi.
Tapi sekarang sudah stabil.
Pak Reno tenang.
Tapi Kenzo baik-baik aja kan?
Saya nggak pernah tanda tangan surat tindakan medis untuk Kenzo.
Saya nggak akan tanda tangan surat itu, apalagi saya tahu itu akan membahayakan nyawanya.
Pak Reno, saya sudah melakukan sesuai prosedur.
Aku akan buat perhitungan denganmu.
Aku tidak akan pergi dari tempat ini sebelum kamu menemui aku.
Aku ingin bicara sama kamu. Ada masalah yang belum selesai.